Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi didampingi jajaran direksi PT Kereta Api Indonesia.
Melakukan pantauan persiapan angkutan Natal dan Tahun Baru di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Dalam peninjauan kali ini, Menteri Perhubungan meminta jajaran PT KAI untuk tidak libur dan selalu siaga.
Terutama di daerah rawan longsor.
Budi Karya Sumadi mengklaim seluruh moda transportasi yang melayani penumpang selama libur Natal 2018.
Dan tahun baru 2019 telah siap.
Sementara untuk segi keselamatan, Kemenhub telah melakukan pemeriksaan secara ketat.
Terhadap seluruh alat transportasi yang melayani penumpang selama arus mudik.
Soal tarif, Budi Karya Sumadi memastikan tidak ada kenaikan karena telah disesuaikan dengan masa libur akhir pekan.
Dan untuk puncak liburan Natal dan Tahun Baru 2019 diprediksi mulai terjadi kemarin dan hari ini.
Saya lihat baik karena beberapa hari sudah saya pantau.
Cuman yang harus diperhatikan kepada direksi KAI adalah longsoran-longsoran yang akan timbul lagi.
Khususnya di Jawa Barat bagian selatan.
Sangat rawan di daerah Garut, di daerah Tasik dan sebagainya itu rawan.
Oleh karenanya, baik koordinasi dengan Pemda maupun dengan sendiri mempersiapkan.
Bahkan ada suatu infeksi.
Yang dilakukan mungkin dengan jalan kaki.
Dilihat di mana potensi-potensi itu ada.
Iya, kondisi di Stasiun Gambir juga mulai dipadati oleh penumpang.
Yang datang untuk melakukan perjalanannya ke kota tujuan.
Puncak arus mudik diprediksi terjadi pada hari ini dan juga esok.
Dan selengkapnya sudah ada rekan saya nih,
Produser lapangan CNN Indonesia Ratih Aulia di Stasiun Gambir, Jakarta.
Selamat siang Ratih, terkait dengan puncak arus mudik begitu hari ini.
Terkait dengan Natal dan juga Tahun Baru.
Bagaimana kondisi di sana dan juga apakah ada penambahan kereta yang dilakukan oleh PT KAI?
Ya, Hanum, hari ini di Stasiun Gambir Hamin 3 menjelang perayaan.
Natal sendiri Stasiun Gambir sudah mulai dipadati oleh penumpang.
Yang akan melakukan perjalanannya ke kota tujuan untuk merayakan Natal.
Atau sekedar libur akhir tahun.
Namun pada tadi pagi pukul 7, pukul 8 terlihat antrian di check-in Stasiun Gambir cukup panjang.
Namun ternyata pada sekarang pukul 11 antrian tidak sepanjang tadi.
Dan juga menurut prediksi dan juga hal ini mungkin masih akan terus berubah ya Hanum.
Dan tercatat dari pukul 9 tadi pagi.
Sudah sekitar 3.000 penumpang yang telah melaksanakan keberangkatannya melalui stasiun Gambir.
Sebesar 3.000 penumpang dan 399 penumpang sudah melaksanakan keberangkatannya menggunakan kereta api fakultatif.
Dan sebesar 1.000 penumpang telah melaksanakan keberangkatannya melalui stasiun Gambir.
Berarti dengan kata lain sudah sekitar lima.
Yang telah melaksanakan perjalanannya.
Dari stasiun Gambir Hanum.
Dan tentunya di sini juga.
Perjalanan masih panjang.
Dan para penumpang masih akan terus datang.
Dan data pun akan berubah.
Tadi saya sempat bertanya mengenai apakah
Juga ada skema yang dilakukan oleh
Pihak KAI untuk mengantisipasi lonjakan.
Penumpang seperti penambahan gerbong.
Kereta tambahan untuk para
Penumpang yang akan menuju keluar kota begitu, Rati?
Ya, untuk mengantisipasi
Adanya kenaikan penumpang PT KAI.
Sendiri menambah.
Perjalanan kereta api sebelumnya pada
Tahun 2017 terdapat
Perjalanan kereta api pada tahun
Ini terdapat
Perjalanan kereta api yang mengalami.
Penambahan sekitar 7 perjalanan.
Kereta api. Dan PT KAI sendiri memprediksi
Terjadi juga penambahan.
Volume penumpang sebesar 5%.
Diprediksi sekitar satu.
Juta penumpang pada tahun ini menggunakan.
Jasa transportasi kereta api.
PT KAI untuk stasiun Gambir.
Sebesar 34 angkutan.
Reguler dan 12 angkutan.
Kereta api tambahan, Hanum. Dan
Dengan prediksi menambahnya.
Volume penumpang di stasiun Gambir ini juga.
PT KAI di Stasiun Gambir ini juga.
Menambah dua orang.
Menambah 6 orang petugas keamanan.
Dan juga dua orang anjing pelacak.
Yang untuk berjaga di sekitar stasiun Gambir ini.
Nah, Ratih, kalau untuk
Alasan dari penambahan 5% itu?
Apa sih sebetulnya, apakah karena memang
Lewat jalan darat itu sudah.
Macet. Dan satu lagi, apabila
Ini ada penumpang yang ingin.
Transportasi kereta api, apakah bisa masih
Bisa go show sampai hari ini atau harus
Pesan tiket dari jauh-jauh hari?
Ya, untuk tiket sendiri sebenarnya
Sampai dengan hari ini untuk
Nanti dari hari ini sampai dengan
Pada tanggal 25 Desember sudah habis terjual.
Namun tidak perlu khawatir, mereka.
Bisa datang ke PT Kereta Api Indonesia.
Atau PT KAI di stasiun-stasiun ini.
Dan bisa melakukan.
Dan masih adanya tersedia.
Kereta tambahan karena pada hari ini.
Di Stasiun Gambir ada 4 kereta.
Tambahan dan masih tersedia sekitar.
Kereta tambahan karena di stasiun Gambir sendiri.
Sebesar 12 kereta api.
Tambahan untuk penumpang-penumpang yang belum.
Melakukan pemesanan.
Tiket sebelumnya. Nah, mungkin peningkatan ini juga.
Diprediksi oleh PT Kereta Api Indonesia.
Dikarenakan macetnya jalan, di mana.
Kita ketahui jika kita sudah dapat memprediksi.
Melakukan perjalanan menggunakan.
Jasa Transportasi Kereta Api Indonesia ini, Hanum.
Kalau begitu terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari Stasiun Gambir, Jakarta.